Kapolda Jawa Tengah Irjen Ahmad Lutfi memantau kondisi penanganan pengungsi banjir di Grobogan, Jawa Tengah.
Prioritas penanganan pengungsi, pendistribusian logistik, dan penanganan kesehatan para pengungsi banjir perlu penanganan cepat.
Kapolda Jawa Tengah bersama Pangdam 4 Diponegoro meninjau titik lokasi pengungsian warga terdampak banjir di Balai Desa Getasrejo, Grobogan, Jawa Tengah.
Kapolda melihat salah satu anggotanya yang melakukan trauma healing terhadap ratusan pengungsi.
Usai pemberian trauma healing, anak-anak di posko pengungsian diberi aneka mainan.
Kapolda menyampaikan rencana prioritas penanganan bencana banjir akibat jebolnya tanggul di dua sungai.
Yakni Sungai Lusi di Grobogan dan Sungai Wulan di Kabupaten Demak dan Kudus.
Akibat daripada curah hujan yang tinggi, kemudian drainase dan lain sebagainya akan kita lakukan belanja masalah.
Tapi yang prinsip bahwa pengungsi adalah yang nomor satu.
Oleh karena itu, hari ini tadi kita lakukan pengecekan, kita lakukan pengecekan pendistribusian terkait dengan bantuan.
Yang kedua pengecekan kesehatan, dan yang ketiga adalah kesehatan daripada masyarakat kita.
Dapur umum dan lain sebagainya untuk tidak terjadi trauma healing bagi anak-anak kita.
Sehingga masyarakat kita akan sangat terbantu.